Sebanyak 372 calon haji Papua Barat Daya berangkat menuju embarkasi Makassar.
Untuk selanjutnya menuju ke Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah haji.
Suasana haru terlihat di Bandara Dominic Edward Osok Sorong.
Saat keluarga mengantarkan jemaah haji Papua Barat Daya menuju embarkasi Makassar.
Jemaah haji asal Papua Barat Daya terdiri dari 234 calon haji Kota Sorong,
Dari Kabupaten Maibrat, 25 orang dari Raja Ampat, 9 orang dari Tambrauw,
Orang dari Sorong Selatan dan 79 orang dari Kabupaten Sorong.
Sebelum diberangkatkan ke Arab Saudi, para calon jemaah haji akan menjalani pemeriksaan kesehatan terakhir di Makassar.
Alhamdulillah hari ini yang pesawat terakhir kita berangkat 146 yang berangkat hari ini.
Jadi yang lainnya sudah berangkat secara berangsur-angsur.
Dan alhamdulillah tadi kita sudah persiapan di masjid untuk keberangkatan hari ini.
Jemaah haji sudah fit, siap berangkat.
234 sudah maksimal mereka semua berangkat.
Sementara di Riau, Saudara, total ada 6 calon haji asal Pekanbaru gagal diberangkatkan.
Ada sejumlah faktor yang memengaruhi, di antaranya dua orang meninggal dunia.
Dua orang dalam kondisi sakit dan dua orang lainnya terkendala permasalahan keluarga.
Tahun ini jemaah haji untuk wilayah Kota Pekanbaru berjumlah 1.171 orang yang terbagi dalam 4 kelompok terbang.
Jemaah haji kita pada tahun ini jumlahnya sangat besar ya, itu sebanyak 1.171 orang.
Untuk tahun ini jemaah kita yang masuk untuk berangkat ada 6 orang yang tidak bisa berangkat.
Yang dua orang meninggal dunia, dua orang sakit, dan dua orang ada permasalahan keluarga, ada pendanaan.
Tapi keenam ini belum kita proses. Mereka batal sebelum melakukan.